Apa maksud Pak Haji nyebarin berita berita yang gak benar tentang saya?
Emang Abah berasa nyebarin berita yang kagak bener?
Kagak tuh. Siapa yang nyebarin berita-berita kagak benar?
Saya dengar langsung dari Mang Ojo.
Kalau Pak Haji Muhyiddin ngomong ke warga.
Kalau saya masih ada urusan.
Gak bakalan begitu sama anak buah saya.
Saya mah orangnya adil.
Ya Pak Haji, benar Pak Haji.
Ya udah Pak Haji, kami permisi dulu ya.
Ye, pan Abah yang minta pahit.
Oh iya, gua lupa.
Tega-teganya si Sulam sama pegawainya sendiri begitu.
Ada apa sama si Sulam?
Bikin masalah lagi dia.
Ini masalah besar, Mi.
Sulam itu sudah lupa daratan.
Masa keringat pegawai sendiri diembat?
Masya Allah, Sulam.
Kalau begitu dia pasti dia lupa kalau dia itu pernah jadi orang miskin.
Abis udah ditumpekin harta benda sih.
Kalau gua perhatiin si Sulam itu makin kaya makin mangkak nih.
Lihat kagak yang pergi tadi, yang belanja tadi?

Aduh Mi, uang 20 ribu gua kembaliin gocap.
Aduh, rugi lagi gua Mi. Aduh.
RT 1 teh udah semua.
RT 2 juga udah.
Tinggal siapa yang diwawancarai?
Apaan tuh Mang Ojo?
Abis nagih kreditan ya?
Kreditan apaan, Pak Haji, Bu Haji?
Saya datang kemari ini cuma mau tanya-tanya aja nih.
Enggak, saya mau tanya pada acara syukuran, kenapa Pak Haji sama Bu Haji teh tidak datang?
Atau mungkin Pak Haji sama Bu Haji takut sama preman?
Nah, itu dia udah lo jawab.
Ya kenapa jadi kompak begini jawabannya?
Apa penyebabnya sih Bu Haji dan Pak Haji?
Lu tanya aja si Sulam.
Justru Bang Sulam sendiri yang bingung.
Pasti ada yang sengaja ngebekot acara syukuran Bang Sulam.
Siapa yang ngebekot?
Bisa berabe tuh mulut lo.
Warga kagak datang itu sebagai pembuktian bahwa mereka sudah kagak demen sama si Sulam.
Masa warga takut sama preman? Pasti ada apa-apanya ini.
Buktinya semalam kagak ada yang datang.
Jangan sok tau deh.
Bajing loncat ka astana.
Mang Ojo, rajin amat ya.
Ini teh kerjaan sehari-hari.
Oh iya Ji, kebetulan tadi Mang Ojo keliling.
Nanyain warga kenapa nggak hadir pada acara syukuran.
Terus hasilnya apa?
Ya hasilnya sih warga takut datang karena Haji Sulam berurusan sama preman.
Kalau menurut Mang Ojo sih Haji Sulam.
Haji Muhyiddin sudah kelewatan.
Karena waktu Mang Ojo survei mengenai warga tidak hadir.
Eh, dia malah manas-manasin.
Benar Haji Muhyiddin kayak begitu.
Mendingan ditegasin aja, Ji.
Apa urusannya sama preman?
Apalagi menyebut Haji Sulam katanya belum bayar pegawainya.
Nih, kalau api itu jangan digabungin sama api.
Jadinya bukannya jadi tentrem.
Malah jadi kebakar semuanya.
Tapi mak, bener juga tuh kata Mang Ojo.
Masalah satu belum kelar udah ditambahin lagi.
Betul Ji, sekali-sekali Haji Muhyiddin kudu dilawan.
Mak, Sulam ke rumah Haji Muhyiddin dulu.
Assalamualaikum, Mang Haji.
Bang Haji Sulam jalan kagak nengok-nengok.
Ada apaan tuh?
Gara-gara lu sini, Jo.
Tuh si Sulam jadi ke rumahnya Haji Muhyiddin.
Haji Muhyiddin teh sudah kelewatan.
Kalau si Sulam di sana tonjok-tonjokan.
Siapa yang tanggung jawab?
Makanya lu tuh kalau ngomong jangan asal ceplok ceplok aja.
Emak jadi takut nih.
Kenapa-kenapa di sono gimana?
Ya udah, Mak.
Yaudah, yaudah, yuk, yuk, yuk.
Dengar-dengar Haji Sulam udah nggak ada yang nemenin lagi ya, Ji?
Siapa yang demen sama dia?
Dan suka makan.
Saya mau nanya langsung ya Pak Haji.
Apa maksud Pak Haji?
Nyebarin berita-berita yang gak bener tentang saya.
Emang Abah berasa nyebarin berita yang kagak bener?
Siapa yang nyebarin berita-berita kagak benar?
Saya dengar langsung dari Mang Ojo.
Kalau Pak Haji Muhyiddin ngomong ke warga.
Kalau saya masih ada urusan sama preman.
Sampai-sampai nggak ada satupun warga yang datang ke tempat syukuran saya.
Aduh, mata mereka berdua udah pada jotos-jotosan.
Dong.
Kaki ayah kecengklak nih.
Ya udah, makanya buruan deh. Ya Allah.
Itu mah bukan salah kita.
Kalau mau jelas tanya aja sama warga.
Iya bener, jangan tanyain sama kita aja.
Tanyain juga sama orang kampung.
Orang kampung kan juga pasti punya alasannya sendiri dia nggak datang.
Pak Haji Muhyiddin.
Pak Haji, apa pasalnya Pak Haji nyebarin berita-berita yang gak bener?
Tentang hubungan saya sama preman.
Udah, Lam, udah.
Jangan lu terusin.
Mak, Sulam lagi ngomong sama Pak Haji Muhyiddin.
Emak gak demen lu bertengkar sama Haji Muhyiddin.
Bukan bertengkar, Mak.
Sulam kagak kepengen.
Ih, kagak ada manfaatnya.
Berantem sama dia.
Bukannya bertengkar, Mak.
Kalau lu mau dengerin anjuran setan.
Lu jadi pemarah daripada lu dengerin nasihat gue.
Dianggap kecil sama emaknya.
Gue jadi kesian jadi.
Habis dia sok sih, berani-beraninya dia datang kemari.
Kalau kata orang-orang tua itu ya, dia tuh udah keder.
Dia merasa bersalah, tapi dia nggak bisa umpetin.
Yang namanya orang bersalah, Mi.
Dibilang marah kagak jelas.
Dibilang senyum, kagak kena.
Biarin aja dia keder.
Lama-lama juga dia kagak tahu jalan pulang ke rumahnya.
Dia lupa diri.
Nah, itu maksud aye.
Umi mah selalu kayak gitu sih.
Kalau ngasih tahu selalu ngerembet ke mana-mana.
Selalu ngeremet hubungan Rum sama Bang Robi.
Ini tuh sama sekali gak ada hubungannya, Umi.
Ini kan nyangkut hidup lo.
Anak Umi satu-satunya.
Nah, kalau si Sulam itu semena-mena sama anak buahnya.
Nah, udah pasti si Robi juga bakalan ketularan kakak iparnya.
Lu masih mau sama dia?
Ya ini kan sekarang yang kita omongin itu soal isunya Bang Sulam.
Nah, yang kayak gini nih yang kudu diajarin.
Nih ya, Umi kasih tahu ya.
Sifat baik sama sifat buruk itu kayak penyakit bisa menular.
Kalau orang-orang di rumah si Robi punya sifat jelek, pasti deh, udah pasti deh tuh.
Lu pasti disemena-menain sama si Robi.
Aduh, udah deh, Umi.
Kalau ngomong sama Umi, Umi itu selalu pengen menang sendiri.
Rum pasti selalu kalah kan?